Puluhan warga desa Tunggangri, Tulung Agung, Jawa Timur.
Menyambut kepulangan Diansari Maharani.
Setelah dinyatakan sembuh dari infeksi COVID-19.
Bahkan dalam perjalanan pulang,
Warga membentangkan sejumlah poster bertuliskan dukungan.
Dan memberi semangat karena telah mengabdikan diri.
Untuk memutus rantai penyebaran COVID-19.
Terima Kasih kepada seluruh warga.
Tunggangri karena sambutannya begitu meriah.
Ini membuat saya semangat.
Pertama saya dinyatakan positif, sempat down perasaan.
Tapi dengan semangat teman-teman.
Itu membuat saya yakin saya bisa sembuh.
Dian adalah perawat di RSUD Dr. Iskak Tulung Agung.
Ia menjalani karantina di rumah sakit setelah terpapar COVID-19.
Bersama 7 paramedis lain.
Akibat melakukan kontak dengan seorang pasien asal Kediri.
Yang akhirnya meninggal.
Sebelum diketahui hasil swab.